Pameran mobil yang bertajuk Legend Festival 2019 yang berlangsung pada Sabtu 26 Januari di Jakarta ini.
Menunjukkan keakraban para penggemar Mercedes-Benz dan BMW.
Festival yang menandakan 2 tahun terbentuknya komunitas ini memamerkan mobil-mobil dari kedua merek yang dianggap melegenda.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.